Ada yang masih bingung mau sahur apa di hari pertama ini?
Nah, saya punya rekomendasi untuk Anda.
Siapa yang tak kenal dengan sentra nasi kapau yang ada di Jalan Kramat Raya, Jakarta Pusat?
Lokasi ini selalu menjadi salah satu tempat favorit bagi warga ibu kota dan sekitarnya.
Untuk santap sahur dan berbuka puasa setiap bulan Ramadan tiba.
Beginilah suasana sentra nasi kapau yang terletak di Jalan Kramat Raya,
Pada hari pertama sahur di bulan Ramadan 1444 Hijriah.
Sentra kuliner ini memang setiap tahun menjadi salah satu pilihan masyarakat.
Untuk santap sahur karena banyaknya ragam jenis lauk pauk yang ditawarkan.
Selain itu, harga yang cukup terjangkau juga menjadi daya tariknya tersendiri.
Di sini kita bisa menyantap beraneka ragam jenis makanan mulai dari ayam, bebek,
Hingga beraneka jenis jeroan seperti hati sapi ataupun paru.